Masih soal game, anak-anak bermain game memang sudah banyak atau jamak sekali kita temui.
Namun ada juga anak-anak yang bisa menciptakan game sendiri.
Olimpiade Cipta Game menjadi wadah bagi para bibit-bibit programmer baru tanah air untuk beradu kreativitas.
Olimpiade Cipta Game di Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Jakarta diikuti oleh puluhan siswa dari beberapa daerah.
Ada tiga kategori yaitu SD, SMP, dan SMA dan tema yang dilombakan adalah edu game atau game edukasi.
Lomba ini diadakan oleh salah satu sekolah coding dan Kemendikbud.
Pemenang pun akan diberikan beasiswa pendidikan di sekolah programmer.
Di aktivitas ini kelihatan sekali ya bahwa anak-anak Indonesia sangat termotivasi, sangat berpotensi kalau diberikan kesempatan, diberikan dorongan, diberikan pancingan untuk berkarya.
Dan kita tahu dunia ke depan 5, 10, 20 tahun lagi akan semakin digital atau semakin analog.
Semakin digital tentunya kan ya.
Bahkan ada masalah dengan.
Artificial intelligence ya kan ya, yang akan jadi challenge ya manusia, embedded technology dan lain-lain.
Sepertinya kalau kita nggak belajar berkarya, menguasai teknologi, resikonya kita akan dikuasain sama teknologi.
So, mari kita mulai sejak dini.
Olimpiade Cipta Game diikuti oleh 80 peserta yang berasal dari beberapa daerah, di antaranya Jabodetabek, Purwokerto, Jawa Tengah, hingga Malang, Jawa Timur.
Sejumlah karya anak-anak Indonesia sudah bisa diunduh di Play Store gawai berbasis Android.
Dan karya para peserta ini pun bisa menjadi yang selanjutnya.
Mungkin ya untuk durasi pembuatannya itu saran 4 jam ini mungkin bisa selesai.
Ya kan untuk masalah apa ya, dari para siswa itu yang paling dibenci itu pasti matematika.
Tidak tahu kenapa.
Nah, dari game ini saya ingin mencoba agar para siswa itu bisa menyukai matematika.
Game dirakit dari perangkat lunak yang sederhana hingga
Kategori SD menggunakan kode Game Lab.
Kategori SMP menggunakan Scratch 2.
Dan SMA menggunakan App Inventor.
Nah, sekarang saya mau mencoba salah satu game yang dibuat oleh salah satu peserta yang ada di sini.
Salah satu game yang sudah siap untuk saya coba bernama Karate Touch.
Berbeda dengan game lainnya, Karate Touch tidak mengandalkan klik atau layar sentuh, melainkan sensor dari kamera gawai saja.
Masih tampak di sebelahnya susunan coding.
Yang dibuat oleh sang programmer cilik yang masih berantakan.
Namun ketika diklik start,
Permainan yang cukup menarik.
Saya ditantang meninju benda-benda yang ada pada layar dengan tangan mengarah ke kamera.
Game pun akan berakhir bila waktu yang ditentukan telah habis.
Permainan ini selain menarik juga dapat dikatakan berteknologi canggih karena menggunakan fitur web kamera.
Dan yang lebih canggihnya saya tidak perlu keluar rumah untuk berolahraga.
Dan hal ini membuktikan bahwa anak-anak Indonesia pun dapat membuat game digital yang menarik seperti ini.
Dan tidak kalah dengan negara-negara lainnya.
Debbie Astari, Jakarta.